Dan untuk mengetahui dampak merebaknya virus corona di Terminal Pulo Gebang, Jakarta Timur,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Diego Basro di sana.
Diego, apakah kebijakan baru pemerintah Provinsi DKI yang mencabut kebijakan pembatasan operasional transportasi umum ini berjalan efektif?
Bagaimana pantauan Anda sejauh ini?
Anissa, dengan angka penyebaran pasien positif corona di wilayah DKI Jakarta dan di Indonesia membuat Pemprov DKI Jakarta mengeluarkan himbauan agar masyarakat lebih baik banyak beraktivitas atau bekerja dari rumah. Dan pemerintah Pemprov DKI Jakarta juga meliburkan banyak sekolah-sekolah agar anak-anak tidak
Melakukan aktivitas di luar rumah dan dapat tinggal di luar rumah untuk mencegah penyebaran lebih luas lagi virus COVID-19 atau virus corona ini.
Dan salah satu mungkin tempat yang dapat terdampak dari kebijakan ini adalah Terminal Terpadu Pulau Gebang.
Yang merupakan salah satu terminal pusat yang menghubungkan DKI Jakarta dengan berbagai daerah di Pulau Jawa dan Pulau Sumatera.
Untuk mengetahui kondisi lebih lanjut terkait penumpang yang ada.
Di Terminal Terpadu Pulo Gebang ini saya sudah bersama dengan Bapak Afif.
Kasatpel Operasional dan Kemitraan Terminal Terpadu Pulau Gebang.
Selamat sore Bapak Afif.
Ini kan Gubernur dan Pemprov DKI Jakarta menganjurkan warga untuk beraktivitas di rumah.
Melakukan pekerjaannya di rumah dan meliburkan sekolah-sekolah.
Itu ada dampaknya nggak sih Pak di Terminal Terpadu Pulau Gebang ini?
Kalau untuk dampak.
Dari himbauan Pak Gubernur terkait sekolah di rumah, itu di sini tidak terlalu berasa signifikan.
Karena dari data kami, data manifest keberangkatan penumpang dan kedatangan penumpang.
Untuk angka penurunannya tidak terlalu besar.
Jadi dari hari Kamis ya, tanggal 12 di data kami itu untuk penumpang yang berangkat sekitar 2.000-an.
Nah, di peak hour-nya.
Dia weekend di hari Jumat selepas pulang kerja mungkin atau maghrib.
Bisa menyentuh angka sampai 3 ribuan.
Nah, untuk data sampai dengan terakhir hari Senin kemarin masih 2.400-an.
Jadi untuk mobilitas masyarakat yang dari Jakarta.
Khususnya untuk bus akap antar kota, antar provinsi tidak terlalu terpengaruh.
Untuk update terakhir sendiri, apakah sudah ada kelihatan peningkatan atau penurunan tuh Pak?
Kalau update terakhir ya, kami dari hari ini untuk sampai dengan pukul 17.00.
Itu angka penumpang berangkat itu sampai 40 untuk dari tanggal 1 ya.
Dari tanggal 1 Maret sampai dengan 17 Maret sekarang, sampai dengan update pukul 17.00.
sudah mencapai empat puluh tiga
43.092 orang untuk keberangkatan dan kedatangan sudah 29.263 penumpang.
Jadi untuk dibandingkan dengan bulan kemarin, dalam satu bulan Februari sudah 77.
Sekarang bulan Maret baru tanggal 17 sudah mencapai 40.
Jadi mungkin nggak terlalu terpengaruh ininya.
Untuk penurunan penumpang di sini.
Berarti dapat dikatakan bahwa himbauan dari gubernur untuk tinggal di rumah masing-masing.
Tidak banyak melakukan kegiatan dan keluar dari DKI Jakarta itu masih belum banyak dilaksanakan oleh masyarakat ya Pak ya.
Dan kalau untuk di terminal terpadu Pulau Gebang ini sendiri,
Protokol pencegahan penyebaran COVID-19 ini seperti apa sih, Pak?
Kalau untuk.
Kami pencegahan berkaitan dengan instruksi Gubernur nomor 16 tahun 2020.
Dan ditindaklanjuti dengan surat edaran Kepala Dinas Perhubungan Provinsi DKI Jakarta nomor 10 tahun 2020.
Kami di sini di titik-titik tertentu di pusat keramaian kami siapkan hand sanitizer.
Dan ditindaklanjuti dengan surat himbauan dari Kepala UP Terminal Terpadu Lubang.
Bahwa setiap armada.
Dan loket-loket untuk menyediakan hand sanitizer.
Dan di tempat kami ada di pintu gate.
Di situ titik awal keberangkatan dari Terminal Pulo Gebang.
Ada termogan untuk mengukur suhu tubuh dari para penumpang yang berangkat keluar dari Jakarta.
Lanjut untuk toilet kami siapkan di setiap lokasi dengan sabun cuci.
Dan air yang mengalir.
Dan untuk sejauh ini sudah pernah ada nggak sih Pak?
Penumpang yang mengeluhkan sakit atau suhu tubuhnya berada di atas rata-rata.
Dan seperti apa tuh Pak penanganannya?
Kalau untuk sampai dengan hari ini.
Untuk yang sampai dengan penanganan serius belum ada.
Cuman kalau kita ada kasus mungkin suhu tubuh di atas rata-rata di atas normal 38.
Atau 39 dari petugas kami himbau untuk.
Dibawa ke pelayanan kesehatan. Kita ada di sini bekerjasama dengan Dinas Kesehatan.
Provinsi DKI.
Kita berkoordinasi dengan dokter dari.
Melanjutkan perjalanan selanjutnya.
Pak, ini kan kalau dilihat berarti angka penumpang yang menggunakan bus di Terminal Terpadu Pulau Gebang ini.
Masih dalam angka yang normal, Pak.
Apakah ada himbauan khusus buat masyarakat mungkin, Pak?
Kalau untuk himbauan, kami setiap saat melalui announcer dihimbau bagaimana pencegahan penularan virus corona.
Lanjut dipasang pamflet-pamflet di tiap-tiap lokasi, di loket maupun di keberangkatan maupun kedatangan.
Lanjut bekerjasama juga dengan Puskesmas Kecamatan Cakung melakukan himbauan kepada penumpang.
Untuk pencegahan-pencegahannya, bagaimana mencuci tangan yang baik dengan air mengalir dengan sabun.
Dan kami sudah sosialisasi juga melalui media sosial, Instagram, Twitter, Facebook.
Dari tim kami sudah melakukan semuanya.
Himbauan sudah cukup banyak dilakukan oleh Terminal Terpadu Pulo Gebang ya Pak ya. Oke.
Terima kasih Bapak Afif atas perbincangannya.
Dan itu tadi perbincangan kami dengan Bapak Afif, Kasatpel Operasional dan Kemitraan Terminal Terpadu Pulo Gebang.
Di mana ia mengatakan bahwa ternyata himbauan dari pemerintah pusat dan juga dari Pemprov DKI Jakarta.
Agar warga tetap tinggal di rumah dan beraktivitas di rumah, mengurangi kegiatan di luar rumah.
Masih belum tampak menurunkan jumlah penumpang yang ada di Terminal Terpadu Pulau Gebang.
Oleh karena itu mungkin masih dirasa perlu adanya langkah-langkah dari Pemprov DKI dan juga dari pemerintah pusat.
Untuk dapat mendorong masyarakat melakukan social distancing sehingga jumlah masyarakat yang beraktivitas di luar rumah dapat menurun.